Jadi bermula waktu itu sebenarnya saya sudah kerja, terus saya sakit, saya nggak bisa melakukan apa pun selama 2 bulan.
Dari perasaan itulah yang membuat saya berpikir gimana dengan teman-teman disabilitas yang sesungguhnya.
Yang memiliki tangan tapi tidak bisa berfungsi atau telinga nggak bisa dipakai. Sedangkan saya masih bisa waktu itu.
Dari situlah saya bernasar waktu itu untuk terjun mengenal, sebenarnya mau berteman dengan mereka.
Ratnawati Sutejo, pendiri Precious One, masih ingat betul awal mula ia membantu kaum difabel.
Untuk mengekspresikan karya.

Berawal dari satu orang saja, kini Precious One telah bekerja bersama puluhan orang yang tetap semangat berkarya meski memiliki keterbatasan.
Ratna mengaku awalnya tidak mudah untuk memulai bisnis ini.
Kendala bahasa dan perbedaan pola pikir terkadang menjadi penghalang.
Namun menyerah bukan pilihan.
Selama 16 tahun Precious One terus berupaya menghasilkan karya terbaik mereka.
Dari dalam tantangannya adalah bagaimana mengubah mindset.
kami juga ingin mengubah mindset dari teman teman disabilitas yang berkarya bersama dengan kami
Mungkin buat mereka, apa yang mereka buat ini sudah cukup bagus.
Tapi buat kami dan buat konsumen ini nggak bagus gitu ya.
Nah, untuk mengubah pengertian itu kami butuh sebuah proses ya.
Memberitahu, memberikan sebuah pemandangan, pemikiran yang berbeda dengan teman-teman disabilitas ini.
Heniwati adalah orang yang telah bekerja sama dengan Ratna selama 16 tahun untuk menghasilkan karya.
Meski telah lama bersama, masih banyak harapan dan impian yang ingin dicapainya bersama Precious One.

Puasa.
selamat menikmati pencapaian hamba
Ora.
Berharap.
Perfect untuk bisa maju, bisa.

Papa.
Ah, masuk terus.
Meski harus tetap berkarya dalam kondisi pandemi.
Semua pekerja disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan.
Olahraga pagi dan sesi motivasi pun dilakukan.
Untuk tetap menjaga semangat.
Berbagai macam produk.
Mulai dari boneka kertas,
Serta berbagai macam produk fashion berkualitas lainnya.
Mampu dihasilkan setiap hari sesuai permintaan konsumen.
Koleksi lengkap produk Precious One.
Serta beberapa marketplace di Indonesia.
Dirinya dan tim berupaya untuk terus melebarkan lini promosi.
Serta menambah jenis produk.
Ketika program ini ada,
Kami antusias sekali di Beli Kreatif Lokal ini bisa bergabung.
Karena kami ingin memperluas ya.
Memperluas juga target pemasaran kami.
Terus juga ilmu-ilmu yang diberikan.
Pelatihan-pelatihan yang diberikan oleh Beli Kreatif Lokal.
Itu sangat membantu kami.
Untuk menjadikan kami lebih baik tentunya. Ini apa?
Ratna sangat merasakan dampak positif. Harus
Dari program beli kreatif lokal.
Selain memperluas pemasaran.
Precious One juga mendapat banyak manfaat.
Kita sudah targetkan setiap ekraf itu nanti bisa Impact-nya salah satunya adalah kami dipacu untuk terus
Membuka peluang yang ada ya.
Mengambil kesempatan yang ada.
Kami sudah ada di misalnya 3 e-commerce gitu.
Lalu dengan adanya beli kreatif lokal ini,
Coba masuk di e-commerce yang lain lagi gitu kan.
Yang menurut kami merasa 3 udah cukup gitu ya.
Tapi di Beli Kreatif Lokal ini.
Kami diajar untuk ambil kesempatan yang ada untuk lebih gitu.
Dan terus kemudian juga mereka kan memberikan sebuah tips-tips yang
Kami belajar banyak.
Kami ada di dalam grup yang mereka berusaha memonitorin kami.
Untuk bisa mencapai apa yang diharapkan ya.
Seperti kami harus memberikan report.
Artinya kami dengan memberikan report ini membuat kami harus mengacu.
Oke, berarti aku harus bikin produk baru.
Aku harus bikin promosi-promosi yang baru.
Sebagai salah satu mitra Precious One.
Mengaku puas bekerja sama dengan Precious One.
Dan akan melanjutkannya dalam beberapa produk.
Mereka sepakat untuk terus menggaungkan bangga buatan Indonesia.
Ke seluruh penjuru Nusantara hingga ke mancanegara.
Kami melihat secara kualitas.
Secara craftsmanship-nya juga sangat baik.
Betul-betul tidak apa ya.
Orang nggak bakal nyangka kalau itu memang dikerjakan.
Oleh teman-teman disabilitas gitu.
Sangat-sangat baik dan sesuai dengan standar.
Precious One adalah bukti nyata.
Bahwa siapa pun bisa berkarya.
Dan mendapatkan apresiasi.
Dengan semangat saling bersinergi.
Bukan saling berkompetisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.